Gambar yang diambil warga ini menunjukkan setengah badan kapal tongkang pengangkut batu.
Bara Woodman 37 tenggelam di perairan Masalembu, Sumenep, Jawa Timur selama sekitar satu
Bulan. Lokasinya berada di sebelah timur Dusun Mandar, Desa Sukajeruk. Jaraknya
Sekitar 1 hingga 2 mil atau sekitar 3 km dari pesisir.
Sebagian dari muatan batu bara itu telah berjatuhan ke laut. Beberapa warga pun mengeluhkan.
Air yang menghitam dan kesulitan mencari ikan. Mayoritas warga Kepulauan Masalembu adalah
Nelayan tradisional yang menggunakan pancing. Namanya laut pasti banyak batu-batu karang.
Batu karang ini menjadi rumah berlindung bagi ikan, baik bertelur ataupun apa namanya beraktivitas.
diseluruh dunia dan juga di luar negara di mana juga ada banyak batu batu yang berlindung bagi ikan
Situ biota laut, kalau misalkan karangnya rusak juga akibat tabrakan kapal atau karena
Batu bara, otomatis ikannya juga akan berpengaruh terhadap pendapatan nelayan.
Menurut Syah Bandar Pelabuhan Masalembu, kapal tunda WM Fortune One yang menarik kapal tongkang.
Woodman 37 berangkat pada akhir Januari dari Banjarmasin menuju Lombok. Total muatannya adalah 7.000.
Di tengah perjalanan, kendala cuaca buruk membuat nahkoda mengubah haluan ke Pulau Masalembu. Kapal
Sempat terombang-ambing dan muatan batu bara berjatuhan ke laut. Kapal pun membentur karang hingga lambung.
Bagian kanan miring. Kapal terdampar dan selanjutnya dilakukan pemindahan sebagian muatan ke kapal lain.
Untuk mengurangi beban. Pengalihan muatan itu juga membuat muatan berjatuhan. Kami masih mewawancarai.
Siapa-siapa yang jam jaga di situ, yaitu nakoda yang bertanggung jawab tentunya dalam pelayaran.
Kepala kamar mesin. Jadi kami mintain keterangan sebelum dan sesudahnya kecelakaan apa yang dia.
Lakukan. Karena mereka masih memberikan laporan resmi ke kami itu pada tanggal 10 Maret. Baru itu kita bergerak.
Selama ini.
Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI Jawa Timur menyayangkan lambannya proses mitigasi.
Cemaran batu bara dalam jumlah besar dikhawatirkan meluas karena terbawa arus. Hal ini dapat
Meningkatkan risiko kerusakan ekosistem di laut. Masyarakat memiliki hak atas lingkungan hidup yang
Baik dan sehat. Selain itu, juga adanya pembatasan aktivitas yang berpotensi mengganggu.
Kelangsungan migrasi biota laut di perairan Masalembu dan sebagian perairan Kabupaten Sumenep masuk.
Dalam indikasi kawasan konservasi di laut. Pertama akan mendesak Gakum Jabal Nusra untuk
Bertindak sesuai dengan penanganan pencemaran, terutama yang berpatokan pada Undang-Undang.
Pengelolaan dan Perlindungan Lingkungan Hidup, Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009. Itu yang menjadi dasar. Karena
Pencemaran, setiap pencemaran ini pada dasarnya akan berdampak pada ekosistem, akan berdampak pada keberlanjutan.
Kawasan, akan berdampak pada manusia, dan itu yang menjadi core ataupun dasar ketika perlindungan.
Lingkungan hidup itu dijalankan. Dan ini CNN Indonesia TV telah berupaya mengonfirmasi hal
Ini kepada Dinas Lingkungan Hidup Jawa Timur dan Direktorat Jenderal Penegakan
Hukum Lingkungan Hidup dan Kehutanan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Namun tak ada respon. Kanzata Marindora, Sumenep, Jawa Timur.